Kantor SAR Balikpapan mengerahkan KM Wisanggeni menuju lokasi terbakarnya KM Mutiara Sentosa 1 di perairan Masalembo.
Dan KM Mutiara Sentosa 1 membawa sekitar 178 penumpang dari Surabaya menuju Balikpapan.
Tim Basarnas Balikpapan bergerak menuju tempat terbakarnya kapal motor Mutiara Sentosa 1 yang berjarak 3 mil timur laut Pulau Masalembu. Titik koordinatnya berapa?
Hingga Sabtu dini hari, sejumlah kapal berusaha menyelamatkan penumpang yang menyelamatkan diri dengan skoci maupun berenang.
Salah satu kapal yang berhasil mendekat adalah KM Meratus.
Badan SAR Nasional Kantor SAR Balikpapan diperintahkan oleh Direktur Operasi dan Latihan Badan SAR Nasional agar membantu evakuasi KM Sentosa 1.
Dengan yang mengalami laka air.
POB sekitar 178 orang di sekitar perairan Masalembo.
KM Mutiara Sentosa 1 sempat melaporkan terjadinya kebakaran yang berasal dari kardek yang mengangkut 87 kendaraan.
Sejak Jumat malam, Basarnas telah mengerahkan sejumlah kapal untuk melakukan pencarian dan penyelamatan.
Selain KN Wisanggeni dari Balikpapan, Basarnas juga menurunkan kapal penyelamat KN SAR 225 Surabaya, 220 Mataram, KN
Denpasar dan dukungan dari TNI AL KRI Bawean dan KRI Kerabu, serta helikopter dari Lanudal Surabaya.
Albertus Prayudya, Balikpapan.
Pencarian dan evakuasi korban terbakarnya kapal Mutiara Sentosa terus dilakukan sejak Jumat malam.
Dan Badan SAR Nasional dibantu kapal besar, kapal tunda, dan kapal nelayan yang berada di sekitar lokasi melakukan proses evakuasi.
Kapal Mutiara Sentosa 01 terbakar di
Sekitar Pulau Masalembo pada pukul 4 Jumat sore.
Sebanyak 134 penumpang dan 44 ABK meninggalkan kapal menggunakan skoci dan rakit penyelamat.
Sampai Sabtu dini hari, Basarnas masih fokus melakukan pencarian dan evakuasi korban yang masih berada di tengah laut.
Dibantu kapal nelayan dan kapal tunda, ada juga dua kapal TNI Angkatan Laut yang mendekati lokasi dari Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Tak hanya mengerahkan personel dari Surabaya, Balikpapan, dan Semarang.
Basarnas pun mengirimkan personel dari Jakarta untuk diperbantukan mengevakuasi korban kapal.
Pihak Basarnas sendiri sudah mengerahkan beberapa unsur dari Surabaya.
Ada KN Widura, kemudian dari Balikpapan KN SAR Wisanggeni, kemudian dari Semarang KN SAR Sadewa.
Kemudian dari Denpasar KN SAR Arjuna, kemudian juga dari Mataram.
KN SAR juga.
Kemudian ada satu heli yang standby di Surabaya, kami siagakan.
Semoga besok pagi pada terang pertama atau light first itu mereka bisa terbang ke arah lokasi.